Ke informasi selanjutnya, Polda Metro Jaya sudah memeriksa 5 orang dalam kasus hilangnya berkas permohonan sengketa Pilkada Dogiai, Papua di Mahkamah Konstitusi.
Polisi belum menetapkan tersangka, padahal Mahkamah Konstitusi sudah memecat 4 staf yang diduga mencuri berkas itu.
Saat ini polisi masih menganalisis rekaman CCTV untuk melihat siapa saja yang ada di lokasi kejadian.
Sebelumnya Mahkamah Konstitusi mengklarifikasi bahwa hanya satu berkas kasus pilkada yang hilang.
Berkas itu diajukan pasangan calon bupati dan wakil bupati Dogiyai, Papua, Markus Waine Angkian Go.
Investigasi internal Mahkamah Konstitusi sudah menetapkan 4 tersangka.
Mereka terdiri dari dua satpam, seorang pegawai bernama Sukirno dan Kepala Humas Rudi Haryanto.
Jadi kita kan sudah menerima laporan dan kita juga sudah memeriksa beberapa saksi. Ya.
Ada sekitar 5 saksi lah sudah kita periksa.
Ya, ada lagi 5 saksi berhubungan dengan itu.
Dan nanti kita saat ini sedang menganalisa CCTV yang ada.
CCTV itu nanti kita akan terlihat siapa-siapa yang di situ mau keluar masuk di situ ya.
Penyidik. Ya nanti kita kan kalau sudah ada pelakunya kita tangkap, nanti kita tanya ya di situ.
Kita tidak ada hubungannya dengan pemecatan ya.
Yang kita lakukan adalah pencuriannya itu.